Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Ritual sedekah bumi di Mojokerto berlangsung ricuh.
Ratusan orang saling berebut dan berdesak-desakan.
Untuk mendapatkan jajanan pasar, buah-buahan, dan juga hasil pertanian.
Hasil bumi ini sebelumnya diarak sebagai ungkapan rasa syukur atas panen yang melimpah.
Kericuhan ini terjadi sesaat setelah seorang sesepuh selesai membacakan doa.
Pada perayaan sedekah bumi di Desa Bijak, Kecamatan Trowulan, Mojokerto.
Ratusan warga langsung berebut mendapatkan jajanan pasar, buah-buahan.
Serta hasil bumi lainnya seperti kacang, jagung, dan padi.
Tidak hanya kaum pria saja, ibu-ibu dan anak-anak juga ikut saling berebut.
Dan berdesak-desakan di puluhan gunungan tumpeng besar, tempat berbagai hasil bumi.
Meski melarang warga untuk berebut, namun mereka tak menghiraukannya.
Sejumlah ibu-ibu dan anak-anak juga ikut berdesak-desakan dan terjatuh.
Tidak membutuhkan waktu yang lama, isi gunungan tumpeng habis diserbu warga.
Meski ricuh, tetapi tidak ada warga yang terluka dan perayaan ini terus berlanjut.
Tadi? Ya senang loh, Mas. Dapat apa aja? Pak Trola. Ya dapat sandal, dapat dapat jajan pasar gitu, Mas. Doa, doa. Oke. Sebelum menjadi rebutan warga, puluhan
Diarak keliling desa.
Sedekah bumi digelar warga setiap tahun sebagai rasa syukur pada Tuhan.